Bukan hanya cinta, tapi benci.
Cinta barang kita, benci produk dari luar negeri.
Itulah yang disampaikan Presiden Joko Widodo saat membuka rapat kerja Kementerian Perdagangan pada Kamis 4 Maret 2020. Hingga betul-betul menjamin ketersediaan
Presiden Jokowi meminta seluruh pemangku kepentingan untuk kembali menjunjung tinggi kecintaan terhadap produk Indonesia.
Bukan hanya itu, Presiden juga meminta agar kampanye untuk benci produk asing digulirkan.
Produk produk dalam negeri, gaungkan.
Gaungkan juga benci produk-produk dari luar negeri.
Jokowi juga meminta agar produk-produk Indonesia, khususnya usaha kecil, mikro, dan menengah atau UMKM,
Diberikan ruang yang strategis di pusat perbelanjaan.
Hal ini agar masyarakat Indonesia dapat lebih mencintai produk dalam negeri ketimbang produk asing.
Ini harus mulai digeser.
Mereka digeser ke tempat yang tidak strategis.
Tempat yang strategis, lokasi yang baik, berikan ruang untuk brand-brand lokal.
Menurut Jokowi, 270 juta jiwa merupakan pasar yang sangat besar bagi sebuah negara.
Pasar tersebut harus dijaga agar tidak dikuasai produk-produk asing.
Untuk itu, Presiden Jokowi meminta kembali digaungkan program Cinta Produk Indonesia.
Ditambah juga dengan benci.
Tim Liputan, CNN Indonesia.